Pembekalan untuk hal tersebut disampaikan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Kepada jajaran aparatur sipil negara Kemenkumham dalam apel di gedung Kemenkumham Senin pagi.
Jumlah pembangunan zona integritas dari Kemenkumham naik signifikan dibanding tahun lalu.
Di mana ada 139 satuan kerja yang diusulkan dan 43 di antaranya meraih predikat WBK maupun WBBM tahun 2019.
Ditargetkan 70% satuan kerja yang ditetapkan pada tahun ini dapat meraih predikat tersebut.
Untuk itu Yasonna menekankan agar aparatur Kemenkumham meningkatkan pelayanan ke masyarakat.
Menghindari praktek tercela seperti calo dan pungli, petugas yang responsif,
Prosedur jelas, transparan, dan kepastian waktu penyelesaian.
Nah, dari pengalaman kami itu, ya, dari pengalaman kami itu, kita dari awal tahun yang lalu sudah menyusun target ya.
Mulai menyusun program, tentu hasil penilaian, ini bukan asal-asalan.
Kami betul-betul melakukan pembinaan, ya, membuat tim yang terus mendampingi.
Dicek terus ya oleh Pak Irjen dengan tim.
Kantor satuan-satuan kerja ini betul-betul meningkatkan kualitas pelayanan publiknya.
Integritas para pegawainya.
Wilayah bebas dari korupsi dan wilayah birokrasi bebas melayani.
Merupakan predikat yang diberikan oleh Kementerian Pan dan RB.
Kepada instansi pemerintah yang menyelenggarakan fungsi pelayanan.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Jakarta.